Tuh, inovasi ya, inovatif banget ya. Dulu awalnya saya pikir tuh teplekan lalat.
Untuk alat pukul laler ya.
Tapi ternyata sudah mulai berinovasi bahkan jadi ladang bisnis.
Tapi ya ini dia, harus mengingatkan kembali kepada Anda semua.
Jadi harus segera siapkan kartunya dan jangan lupa tongtolnya.
Terutama bagi Anda yang mungkin agak kesulitan untuk meminggirkan.
Atau jarak antara gerbang itu dengan mobil tuh suka susah gitu ngaturnya.
Kita ke informasi selanjutnya nih.
Kalau kita berbicara soal masalah lahan parkir.
Tapi memang masih menjadi pekerjaan rumah terutama di Jakarta dan sejumlah kota besar lainnya.
Kurang tertibnya masyarakat dengan memarkir mobilnya di bahu jalan.
Dinilai menjadi salah satu penyumbang kemacetan.
Nah, tapi ternyata peraturan sistem parkir seperti ini berbanding terbalik di negara Eropa.
Termasuk di kota Paris, Prancis.
rekan kita prabu revolusi
Rekan kita, Prabu Revolusi, punya cerita tentang sistem perparkiran di sana.
Yang justru berbeda dengan kebijakan yang ada di Indonesia ataupun di Jakarta.
Kita simak informasinya.
Jakarta kan lagi rame ya tentang perda mobil nggak boleh parkir di pinggir jalan.
Tahu nggak, di Prancis sekarang malahan mobil-mobil pribadi dari yang mewah
Sampai yang biasa aja, parkir di pinggir jalan.
Sekarang ini di Prancis sebetulnya lagi banyak sekali digalakan agar mobil-mobil itu ya diparkir di pinggiran saja.
Seperti ini nih.
Jadi di pinggiran mereka parkir mobilnya.
Lalu kemudian kalau kita lihat, nah di sini ada satu station untuk membayar parkir.
Jadi sebetulnya parkir di pinggir jalan ini digalakan agar juga menambah pendapatan daerah bagi kotanya tersebut.
Begitu, sehingga ada pendapatan tambahan.
Nah, parkir space seperti ini ada di mana-mana.
Bukan saja hanya di Paris saja, tapi di hampir semua kota di Eropa.
Kenapa? Karena ekonomi.
Di sini kan lagi turun sekarang ini.
Nah, dari parkir mereka mengharapkan ada pendapatan tambahan.
Lalu juga yang penting adalah kalau kita lihat di sebelah sini.
Kenapa parkir-parkir ini lebih dimudahkan sekarang?
Supaya masyarakat mau datang pergi untuk mengunjungi kafe-kafe seperti ini.
Nah, dengan cara seperti itu, coba lihat di kafe-kafe yang ada di sebelah.
Kita ramai sekali kan kafenya, maka diharapkan konsumsinya akan semakin bertambah dari masyarakat.
Dan menggerakkan roda perekonomian dari masyarakat Eropa.
Gitu. Sedangkan di Jakarta kan sekarang nggak boleh pada parkir tuh.
Nah, coba kita lihat lagi di mana untung sama ruginya.
Nah, tapi parkir juga harus ada aturannya.
Kalau kita lihat di sini, nah ini ya misalnya motor-motor, mereka parkirnya rapi sekali di pinggir jalan.
Di jalanan publik loh.
Mobil juga sama tuh, parkirnya paralel seperti itu.
Artinya jalanan tetap luas sehingga mobil masih bisa tetap lewat.
Ditambah lagi kalau kita lihat ke bawah, ini adalah pedestriannya.
Jadi pedestriannya dibuat rapi, kemudian juga luas.
Ada jarak, ada space sehingga pengguna jalan juga bisa jalan dengan nyaman.
Nah, ini barangkali yang harus dipelajari atau diterapkan juga di Jakarta.
Agar kenapa orang-orang mau jalan, pedestriannya dibenerin dulu.
Lalu kemudian parkiran dibuat lebih rapih, ditertibkan.
Tertibkan saja dulu aturannya.
Ini di kota-kota Eropa banyak sekali turis-turis dari Asia yang datang.
Mereka banyak sekali.
Sepertinya mereka lagi banyak duit.
Sebenarnya kalau jalan-jalan ke Eropa, jangan lupa untuk selalu mencoba mencari tahu tentang bagaimana menggunakan metro atau kereta di bawah tanah seperti ini nih.
Anda bisa beli petanya, di sini mapnya lengkap semua.
Dan ini mempelajarinya gampang kok, gampang banget.
Dengan menggunakan metro itu semuanya jadi lebih murah transportasinya karena taksi di sini mahal sekali.
Sebagai contoh, untuk satu trip 20 menit aja kita mesti bayar sekitar 50-60 euro.
Itu artinya 800 sampai 900 ribu rupiah kalau kita konversi ke rupiah.
Jadi lebih mending pakai metro.
Tinggal cari aja web seperti ini, lalu ntar Anda dapatkan tiket seperti ini.
Saya mau ke airport sekarang hanya bayar 10 euro aja.
Itu sekitar Rp120.000 saja.